Sementara itu dari Riau, ya Lembaga Perlindungan Anak Riau juga kembali menemukan sebuah panti jompo dan juga penyandang cacat yang tidak layak huni.
Kondisi sejumlah lansia penghuni panti pun sangat memprihatinkan.
Tim Lembaga Perlindungan Anak Sabtu sore kembali menemukan sebuah panti jompo dan penyandang cacat yang dianggap tidak layak huni.
Panti ini milik Yayasan Tunas Bangsa di Jalan Cendrawasih, Kecamatan Marpoyan Damai, Kota Pekanbaru.
Dari 8 kamar yang ada di tempat ini, hanya 4 kamar yang dipakai oleh penghuni panti.
Kondisinya pun sangat memprihatinkan.
Selain mengeluarkan aroma tak sedap, kamar-kamar tersebut tidak memiliki fasilitas apa pun, termasuk tempat tidur.
Bahkan salah seorang penghuni panti mengaku kerap dipaksa oleh pengelola yayasan untuk mengemis.
Ke sana. Itu bagus. Ibu panti yang ngantar.
Sejumlah warga yang berada di sekitar panti mengaku ada di panti tersebut lantaran pihak pengelola yang sangat tertutup.
Nggak tahu. Nggak tahu ya.
Ini tertutup soalnya, jarang ada yang apa. Paling kalau orang ngantar-ngantar kayak nasi kotak gitu kan di luar aja.
nggak pernah masuk ke dalam
Pihak Lembaga Perlindungan Anak rencananya akan kembali melaporkan yayasan ini kepada pihak kepolisian.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.
Ya, ini satu pekerjaan rumah ya bagi dinas sosial setempat untuk bisa mengetahui panti yang layak atau tidak.
Begitu, karena ya masyarakat tentunya dibutuhkan atau butuh informasi yang sangat jelas mengenai hal ini.
Iya betul, kalau kita bicara soal panti kan memang bukan cuma panti asuhan.
Tapi notabene adalah panti tempat mereka mendapatkan pengasuhan yang layak.
Sementara kalau tadi saya sempat baca juga Komnas PA pun pernah merilis data yang paling baru nih.
Dan mereka juga banyak yang tidak mendapatkan izin secara resmi untuk memberikan pengasuhan dan pembinaan.
Tapi mereka tidak punya ekonomi yang cukup untuk memberikan pendidikan.
Jadi panti fungsinya jadi berubah sekarang nih.
Jadi wajar sekali jika kita mempertanyakan tentang bagaimana mekanisme pengawasan ya dari dinas atau instansi terkait terhadap hal-hal sosial seperti ini.
Yang tentunya ini sangat langsung berhubungan dengan kehidupan masyarakat itu sendiri. Betul.